Silakan, Pak.
Apa jangan-jangan mereka mau bawa gue pergi ya?
Bengep nggak karu-karuan kayak.
Zombie menakutkan gini sih.
Ibu Rosa.
Ki, ada apa?
Kenapa Uya, ada apa?
Terus badannya panas banget, Bu.
Kiki kurang tahu, Bu.
Apa itu tanda-tanda?
Sakit kesurupan, Bu.
Kiki takut.
Apaan sih, ya ampun.
Masih ada kesurupan.
kita ke depan yuk
Udah, temenin saya, ayo.
udah gak usah takut ya
Kami mau ke rumah Pak Nino.
Untuk memindahkan Bu Elsa.
Apa Pak Al dan Ibu Andin mau ikut?
Saya dan istri saya nunggu di rumah aja ya, Pak.
Butuh banyak istirahat.
Tapi kalau memang saya dibutuhkan.
Nanti saya akan mampir ke kantor polisi.
Setelah Elsa ditangkap.
Mohon kabari perkembangannya ke saya ya.
Kami akan kabarin Bapak.
Papa ikut ke rumah kamu.
Sama Mas Al pulang dulu ya.
Papa harus kuat.
Papa udah janji sama kamu.
Papa akan kuat.
tolong dikabari saya ya pak ya
Waalaikumsalam.
Ya, Uya. Ya Allah, panas banget ini, demam tinggi. Ini sakit ini, Ki. Demam tinggi, Bu. Bukan sakit kesurupan, Bu.
Enggak lah, ini sakit kalau kayak gini. Yaudah, kamu bantu saya bawa Uya untuk istirahat di
Dalam. Kalau di sini terus kasihan tambah meriang nanti, ya. Terus Kiki gendong Uya gitu, Bu. Ya nggak kuat, Bu, Kiki, Bu.
Saya nggak suruh kamu gendong Uya, saya cuma minta kamu membantu membawa Uya ke dalam kita papa ya.
Bring him inside, oke? Kasihan Nino ya. Ya. Nanti begitu sudah sampai di dalam, kamu suapin bubur.
Ibu ya, Bu. Kenapa sih, Ki? Masih bisa-bisanya modus ke Kiki, kepalanya ditempel-tempel ke Kiki, Bu. Lagi sakit.
Kok kayak ada suara rame-rame di depan.
Tapi ngapain mereka datang?
Selamat sore, Pak.
Sore, Pak. Bagaimana? Kondisi aman?
Kami akan masuk ke dalam untuk memindahkan tahanan.
Bapak tetap jaga di luar.
Itu kan benar. Polisi datang.
Pak, kita ke dalam.
Apa jangan-jangan mereka mau bawa gue pergi ya?
Gue harus cari tahu.
Maaf ya, bapak-bapak ini ada keperluan apa lagi datang ke sini?
Ma, jadi sebenarnya.
Pak Nino, biar kami yang memberi penjelasan.
Kami ke sini untuk menangkap Bu Elsa.
Dan menahan.
Hanya di.
Karena statusnya sekarang naik menjadi tersangka.
Dan bukan lagi tahanan rumah.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Jadi Elsa udah tersangka, Pak, sekarang?
Kami sudah mendapatkan bukti baju Bu Elsa yang ada bercak darahnya.
Diduga baju itu dipakai saat pembunuhan.
Dan saat ini baju itu kami simpan di lab untuk diuji darah itu punya siapa.
Ya Allah, astagfirullah.
Jadi sekarang Bu Elsa harus ikut kami ke kantor polisi.
Mereka mau nangkep gue dan gue dijadiin tersangka.
Kenapa mereka bisa ketemu baju?
Baju itu kan udah gue kubur dan selama ini gak ada yang pernah temuin baju itu.
Kok bisa mereka sekarang nemuin?
Gue gak mau dibawa ke kantor polisi.
Gue harus gimana sekarang?
Elsa ada di kamarnya, Pak. Dia nggak ke mana-mana, ada di dalam.
Boleh kami memeriksanya?
Gue gak mau masuk penjara. Gak mau.
Bu Elsa, boleh tolong keluar?
Ibu harus ikut kami ke kantor.
Ibu Elsa, tolong buka pintunya.
Bu Elsa, tolong kerjasamanya.
Status ibu sekarang adalah tersangka.
Jadi harus ikut kami ke kantor polisi sekarang.